Lantaran di dalam jantung itu kan ada segumpal daging.
Apabila baik daging yang segumpal itu, maka baiklah seluruh tubuh anak Adam itu.
Daging yang segumpal inilah dua jari di bawah susu.
Isi yang pertama dituangkan dulu iman, Islam, tauhid, makrifat, dan malaikat.
Lantaran kita kurang baik jaganya.
Itulah ditindih oleh hawa nafsu setan iblis dunia.
Supaya timbul iman itu lagi, itulah maka dizikirkan.
Ini cerita tentang jalan menuju Tuhan.
Satu-satunya alasan yang dapat menepikan segala urusan.
Maka benarlah yang diriwayatkan Imam Bukhari.
Perbandingan orang yang berzikir kepada Allah dengan yang tak berzikir.
Seumpama orang yang hidup dengan orang yang sudah mati.
Itulah yang diakini sebagian besar warga Rokan Hulu Riau.
Zikir dan tirakat telah mendarah daging.
Mereka percaya Tuhan pencipta semesta.
Mesti dipuja dengan cara yang sederhana.
Lewat kalimat tobat, tahmid, tahlil, larut menjadi satu hingga ke ulu hati.
Tradisi ini dikenal dengan sebutan suluk.
Di suluk itu kalau istilah kita namanya jalan ya.
Jalan itu, arti jalan itu jalan untuk mengenal Allah Ta'ala.
Jadi jalan untuk mengenal Allah Ta'ala itu adalah dibanyakkan zikir-zikir.
Itulah maka dilatih kita bersuluk tu.
Selain itu, suluk dianggap sebagai metode untuk mengenal diri sendiri.
Serta memahami esensi kehidupan di dunia.
Dalam bersuluk itulah cari ilmu ma'rifah.
Makrifah, kenal ka Allah Ta'ala.
Ilmu makrifat. Ya.
Jadi ilmu makrifah itu adalah.
Maknanya kenal dia dengan Allah Ta'ala itu.
Dekat dia dengan Allah Taala itu.
Kalau kita sekarang ini kan enggak kan.
Tak tahu kita kan.
Kita berjalan kita ya kan.
Jadi kalau dia udah dekat dengan Allah Ta'ala.
Dia semakin nusuk.
Sembayang dia pun khusyuk.
Karena Allah Ta'ala menyuruh kita.
Zikirullah lah kamu.
Eh. Suluk.
Adalah salah satu bagian dari kepercayaan penganut tarekat.
Sebuah jalan menuju Tuhan.
Selain syariat dan makrifat.
Prosesi tarekat inilah yang berfungsi untuk memusat pada ilahi.
Tidak hanya berzikir.
Tata cara tarekat yang diakini orang Rokan Hulu.
Juga dilanjutkan dengan tawaju.
Dan disempurnakan dengan bersuluk.
Jadi untuk bersuluk tu pun harus kita dulu mengambil bai'ah namanya.
Kalau bahasa kampung ni ngambil tarekat.
Jadi kalau zaman para sahabat itu.
Itu bai'ah namanya, berjanji.
Sama dengan berjanji, yaitu perjanjian Hudaibiyah.
Di Rasulullah itulah.
Dia berjanji maknanya untuk mengamalkan zikir Allah.
Dan untuk mengenal Allah.
Karena kita sebanyak-banyaknya ayat-ayat Al-Quran.
Nabi menyuruh kita kenal dengan Allah.
Tiap surau di Rokan Hulu menyediakan ruang khusus.
Bagi mereka yang menjalani masa suluk.
Surau Sheikh Safarudin misalnya.
Di surau ini, di hari tertentu dalam satu bulan penuh.
Ada sejumlah jemaah menjalani masa suluk.
Mereka datang dari berbagai daerah.
Terutama dari wilayah Sumatera.
Saat seorang menjalani masa suluknya.
Inilah saatnya ia bermuhasabah.
Menyerahkan jiwa raga hanya kepada Allah Swt.
Selama berhari-hari mereka menetap di sini.
Memperdalam ilmu agama, serta berserah diri dengan metode zikir.
Selama melakukan suluk, ada beberapa pantangan yang tidak boleh dilanggar.
Orang yang sedang bersuluk tidak boleh makan makanan yang mengandung darah.
Tidak boleh berkata-kata yang tidak penting, dan mereka tidak boleh pulang ke rumah. Jika pantangan.
Sudah ditetapkan, ada yang dilanggar. Orang yang sedang bersuluk akan.
Mendapatkan hukuman. Ya kalau.
Itu dibilangkan.
Aja lah kan. Umpamanya dia buat berlangganan.
orang yang sedang bersuluk akan mendapatkan hukuman
Satu.
Masalah gitu ya.
Kadang disuruh dia itu.
Kau buat zikir sekian.
Kalau tidak nanti terhijab.
Maknanya gelap aja lagi kan.
Apa pun tak jalan, zikir pun tak jalan.
Itu karena udah melanggar itu, melanggar peraturan yang dibuat guru kan.
Itulah harus kau harus bayar sekian atau.
Berzikir 1 jam ataupun nanti ucapkan astagfirullah.
Ataupun engkau mandi taubat.
Sumbayang taubat.
Minta ampun dosa kepada Allah Ta'ala.
Lazimnya orang bersuluk.
Mereka pun harus menjalani akidah dan fikih khusus.
Selama itu pula.
Mereka berada di ruang suluk seorang diri.
Berzikir setiap waktu.
La tori.
Iman dan taat, ya Allah, namun kemudinya.
Yakin akan.
Meski berpredikat negeri seribu suluk, kehidupan orang Rokan Hulu bukan hanya.
Tentang berzikir. Mereka juga menyeimbangkan antara akhirat dengan dunia.
Ibu kota Rokan Hulu, Pasir Pengaraian terus berdenyut dengan sejumlah aktivitas. Warga.
Berdagang dan bekerja, mereka yang di jalanan tidak lantas mengabaikan agama.
Mereka yang di masjid-masjid juga tidak sepenuhnya mengabaikan dunia.
Bagi orang-orang Rokan Hulu, suluk yang berasal dari kata asuluk adalah sebuah.
Totalitas untuk mengubah diri menjadi baik dalam koridor ilahiyah. Menghindari.
Diri menjadi budak duniawi, meski tak sepenuhnya melepas rutinitas sehari-hari.
Dulunya kan memang transportasi.
Utamanya adalah sungai. Sehingga zaman dulu itu ya, karena Rokan Hulu adalah.
Terbesar ya, masyarakat Melayu, sehingga sangat identiklah dengan Islam. Sehingga dulu orang-orang
Tua kita dulu kalau menuntut ilmu itu dua kiblatnya. Yang pertama.
Ke Pasaman, Bonjol, ya, itu ada kemah kumpulan. Dan yang kedua itu di kemah Besilam Langkat.
Dua pusat pengembangan tarekat ini, itulah yang berkembang, yang dibawa oleh para syekh kita dulu.
Di Rokan Hulu, dibawa ke khususnya ke Pasir Pengaraian lah. Semua berawal dari Bukhara.
Daerah di Transoksiana, wilayah purba di kawasan Asia Tengah, area kekuasaan Persia. Di tanah yang
Naksabandiah pada akhir abad ke-14. Republik Bosnia Herzegovina dan wilayah Dagestan Rusia.
Tercakup di dalamnya. Di Indonesia, Tarekat Naksabandiah.
Terpusat di wilayah Sumatera, khususnya Sumatera Barat, Sumatera Utara,
Lalu menyebar ke wilayah Riau termasuk Rokan Hulu.
Sejarah panjang Rokan Hulu sebagai rumah para salik.
Orang yang menjalani perilaku suluk membuat wilayah ini kaya akan surau.
Surau Baitur Rahim salah satunya.
Selain untuk tempat berzikir, surau ini juga merupakan tempat berkumpul.
Ataupun beribadah jemaah tarekat Naksabandiah.
Jika masa suluk telah usai, surau ini hanya sesekali saja digunakan untuk ibadah.
Selebihnya, jemaah tarekat Naksabandiah berbaur dengan masyarakat.
Sholat di masjid-masjid atau musola yang ada di sekitar rumah mereka.
Selepas sholat berjamaah, pengikut Naksabandiah selalu melakukan zikir.
Bagi pengikut tarikat ini, tidak ada hari tanpa berzikir.
Batu batu kecil menyerupai tasbih dibagikan.
Batu ini merupakan simbol dari melempar jumroh saat ibadah haji di Mekah.
Satu persatu duduk bersila.
Semua kusyuk bertawajuh menghadapkan diri kepada Allah.
Seusai berzikir, ada ritual yang tak boleh dilewatkan, yaitu bersalaman dengan tuan guru.
Ini sebagai wujud hormat dan rasa terima kasih yang mendalam atas ilmu yang sudah diberikan oleh Tuan Guru.
Kepada jemaah tarekat Naqsabandiyah.
Pengikut tarekat.
Memang sangat terbiasa dengan zikir.
Zikir seolah telah mendarah daging.
Oleh karena itu, tarekat ini identik dengan suluk.
Bahkan siapa pun yang ingin bersuluk di surau-surau yang ada di Rukan Hulu.
Harus terlebih dahulu masuk ke dalam tarekat Naksabandia.
Tentu ada tingkatannya sebelum kita melakukan suluk, kita harus dulu dimasuk ke dalam tarikat.
Artinya kita menyatakan diri bahwa kita masuk ke dalam.

Sehingga setelah kita tarikat, barulah kita boleh suluk.
Siang dan malam ya Allah, jangan.
Syekh Umar bin Usman masih sehat meski usianya memasuki 75 tahun.
Syekh Umar merupakan salah satu tuan guru jemaah Tarekat Naksabandiah di kota Pasir Pengaraian, Rokan Hulu.
Jelang tengah malam, Sheikh Umar masih bersemangat untuk memberikan tausiah kepada beberapa jemaah yang ingin memperdalam ilmu agama. Al-Khalifatu.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Saidina Umar. Ha, itulah modal yang pertama.
Kalau enggak orang itu khalifah, enggak bisa mengajarkan torikat Naqsabandi.
Terikat yang lain enggak pilih.
Malam hari di Surau Baiturrahim terasa panjang.
Jemaah yang datang secara khusus ingin memperdalam ilmu tarekat dan zikir.
Jumlahnya tak banyak, tapi pengajian kecil seperti ini rutin dilakukan.
Jemaah yang datang pun bergantian.
Rata rata dari wilayah Sumatera.
Ratusan orang. Mereka datang dari daerah-daerah sekitar Rokan Hulu. Bahkan tak sedikit.
Jemaah yang datang dari luar Provinsi Riau.
Mereka memperdalam ilmu agama melalui tarekat Naksabandiah dengan metode zikir.
Seseorang yang ingin belajar zikir ataupun cara bersuluk dengan Syekh Umar harus memenuhi sejumlah syarat. Siang dan
Ya Allah, janganlah tinggal. Pulang ke akhirat, inilah bekal. Di dalam sarugo, ya Allah.
Cuma tiga syarat menuntut.
Yang pertama menuntut keridhaan Allah dan Rasul.
Yang kedua, menafikan kalam jahil.
Maka masuklah orang itu kepada terang ilmu.
Yang akan ketiga, ilmu yang udah diperdapat itu.
Hendaklah diamalkan dan diperpanjangkan kepada orang lain.
Cuma tiga itulah syarat menuntut.
Surau Baiturrahim memang tak pernah sepi.
Hampir setiap bulan, ada orang yang datang kepada Syekh Umar dengan bermacam-macam tujuan.
Ada yang datang hanya untuk meminta doa untuk keselamatan dalam pekerjaan.
Ada pula yang datang dengan niat ingin berserah diri.
Dan meninggalkan kehidupan duniawi.
Siapa pun yang datang kepadanya, Sheikh Umar selalu menganjurkan.
Untuk bertaubat terlebih dahulu dengan beberapa tata cara yang harus dilakukan.
Yang akan dipelajari, dituntut itu.
Yang pertama kalau di Torikat.
Itu mandi tobat.
Mengakulah kita bahwa ada dosa kita.
Lopal mandi tobatnya.
Nawaitu ghusla lit-taubati lillahi ta'ala.
Nawaitu ghusla lit-taubati lillahi ta'ala.
Suluk yang menjadi tujuan utama orang datang ke surau ini sudah berlangsung selama puluhan tahun yang lalu.
Mereka yang bersuluk berarti berlatih untuk selalu mengingat Allah dalam keadaan apa pun.
Jemaah Tarekat Naksabandiah bukan hanya menjadikan zikir sebagai sarana ibadah kepada Allah.
Tarekat ini percaya bahwa zikir adalah cara ampuh untuk mengobati penyakit hati.
Kalau zikir kan enggak dengan lidah itu lagi.
Tahdirul qalbi illallahu ma'akad dawam. Hadir.
Kan olehmu akan hatimu.
Jalan berkekalan kepada Allah selama-lamanya.
Nggak ikut lidah itu lagi.
Kalau lidah yang kerja itu ucap.
Tapi kalau zikir, itu dengan hati.
Allahu Allah ya.
Kusuman ya Ali.
semua orang lebih jadi
Si, ya, si.
Jailani.